Kembali kami lanjutkan informasi di Sapa Indonesia Malam.
Pemerintah Indonesia, Saudara, melalui Kementerian Luar Negeri.
Mengecam serangan militer Israel ke kota Rafah.
Indonesia juga terus menyuarakan gencatan senjata permanen di Gaza.
Dan pemberian bantuan kemanusiaan.
Seruan Indonesia disampaikan Kementerian Luar Negeri.
Melalui akun media sosial X pada Rabu kemarin.
Pemerintah mengecam tindakan militer Israel.
Dan meminta gencatan senjata permanen segera diwujudkan.
Dalam unggahan di media sosial X, Kementerian Luar Negeri menyebut
Indonesia mengecam keras serangan militer Israel.
Serta penguasaan atas perbatasan Rafah di sisi Palestina.